Kapal berbendera Australia dan Singapura bertabrakan di perairan Lagoi, Bintan, Kepulauan Riau.
Akibat tabrakan, kapal mengalami kerusakan di bagian lambung.
Tabrakan kapal MV Sinar Solo berbendera Singapura dan MV Tahoe berbendera Australia terjadi di perairan Lagoi, Bintan, Kepulauan Riau, Jumat dini hari.
Belum diketahui penyebab insiden ini, namun akibat tabrakan kapal MV Sinar Solo berbendera Singapura mengalami kerusakan di bagian lambung kapal.
Akibatnya kapal bermuatan ratusan kontainer ini tidak bisa melanjutkan perjalanan dan terpaksa menurunkan jangkar di lokasi tabrakan.
Berita baiknya, seluruh ABK selamat.
Sementara kapal lainnya MV Tahoe berbendera Australia tetap meneruskan perjalanan menuju Tiongkok.
Karena MV Sinar Solo akan disurvei oleh kelas BKI terkait tentang apakah masih layak untuk berlayar atau ditunda keberangkatan kapal.